Tidak memulangkan anggota ISIS ex-WNI ke Indonesia. Keputusan itu diambil meskipun mendapatkan sorotan negatif dari pegiat hak asasi manusia di dalam negeri.
Tepatkah langkah pemerintah? Seperti apa kemudian media massa nasional menyoroti terkait dengan polemik ex WNI, ISIS ex WNI ini?
Dan untuk membahasnya kita seperti biasa di akhir pekan ini kita akan menghadirkan editorial view bersama dengan para jurnalis senior di sebelah kiri saya.
Sudah ada Mas Teguh Santosa, CEO dari Remol Network. Selamat malam, Mas Teguh.
Terima kasih Mas Teguh sudah hadir lagi di Editorial View malam hari ini.
Dan juga pastinya ada Mas Elvan Dhani Sutrisno, Wakil Pemimpin Redaksi Detik com.
Selamat malam, Mas Elvan.
Terima kasih sudah hadir.
Kita mulai dulu, ada beberapa topik sebetulnya ya, Mas Teguh dan juga Mas Elvan yang menarik perhatian publik dan juga media sepekan ini.
Ada soal ISIS misalnya, ada soal polemik antara agama dan juga Pancasila.
Juga dari konteks apa dari dunia.
Politik ini soal Kongres Partai Amanat Nasional yang sempat ricuh, tapi kemudian akhirnya dimenangkan lagi oleh Zulkifli Hasan.
Kita mulai dulu dari ISIS XWNI ini.
Ini polemik ini yang terus menuai pro dan juga kontra.
Saya ke Mas Teguh terlebih dahulu.
Catatan editorial seperti apa?
Apakah kemudian langkah pemerintah memang pertimbangan yang paling tepat, paling realistis?
Atau kemudian ada hal hal yang sebetulnya dilanggar dengan kemudian tidak memulangkan WNI ISIS ini?
Jadi begini, saya kira di muka bumi ini setiap individu itu punya hak untuk memilih ya tinggal di mana, menjadi warga negara apa.
Selagi dia misalnya memenuhi kriteria untuk menjadi warga negara dari negara yang dia inginkan itu atau dia bayangkan.
Jadi kalau misalnya warga negara Indonesia kemudian dengan secara sadar melepaskan kewarganegaraannya untuk kemudian bergabung dengan sesuatu yang dianggap sebagai negara.
Atau memang negara.
Ya itu hak dia.
Nah, kalau kemudian dia punya keinginan untuk kembali, maka tentu ada syarat-syarat yang dia harus penuhi.
Dan syarat-syarat itu tentu saja ya sederhana lah.
Kesetiaan kepada Pancasila, Undang-Undang Dasar 45 dan seterusnya yang penting.
Dan yang kedua yang juga tidak kalah penting adalah track recordnya.
Kita perhatikan ada banyak warga negara Indonesia ini yang pindah kewarganegaraan.
Entah karena perkawinan dengan orang asing.
Entah karena lapangan pekerjaan di negara lain.
Nah, kalau orang-orang yang kemudian melepaskan kewarganegaraannya untuk bergabung dengan kelompok yang disebut sebagai ISIS ini.
Ya, itu juga sama sebetulnya mekanismenya.
Dan kemudian mereka mau kembali.
Ya tentu tidak bisa begitu saja.
Jadi saya kira itu sesuatu yang memang harus ditegaskan.
Bahwa mereka sudah melepaskan kewarganegaraannya.
Mereka secara apa namanya, secara dramatik ya.
Ya, kemudian mengumumkan kepada dunia bahwa mereka tidak lagi percaya pada negara Indonesia.
Mereka membayangkan ada satu negara yang mereka harus percaya.
Ditambah dengan mereka bergabung dengan kelompok yang melakukan kekerasan.
Yang kekerasannya itu kasat mata.
Yang kekerasan itu kita saksikan.
Dan yang kekerasannya itu berbahaya.
Jadi memang agak sulit untuk bisa, kalaupun mereka ingin kembali ke tanah air, itu memang sulit untuk diterima atau bagaimana, Mas Teguh?
Istilahnya bukan kembali ke tanah air.
Mereka tentu lahir di sini.
Istilahnya adalah menjadi warga negara Indonesia lagi.
Tentu mereka harus melewati syarat syarat tadi.
Ya, sumpah setia apa segala macam.
Atau dia mesti tinggal dulu di sini misalnya.
5 tahun kalau ada pemain sepak bola yang kita naturalisasi misalnya.
Plus tadi itu yang saya katakan.
Selama dia tidak menjadi warga negara Indonesia itu apa yang dia kerjakan?
Apakah dia bekerja sebagai profesional middle level atau upper level di negara lain.
Atau dia seperti apa yang sedang kita bicarakan ini.
Melakukan tindakan kekerasan.
Terhadap manusia yang lain.
Dengan itu saya pikir mereka akan susah untuk kembali ke Indonesia.
Dan kita harus tegas menurut saya.
Ini memang tentu ini sesuatu yang akan banyak diperdebatkan orang.
Tetapi fondasi.
Pasti menuai pro dan juga kontra begitu.
apapun keputusan yang diambil ya
Tetapi kalau misalnya kita lemah di sini.
Ini akan jadi presiden buruk.
Orang bisa keluar masuk negara ini sesuka hatinya dengan membawa berbagai agenda. Kan tidak.
Tidak menarik.
Mas Elvan, dari sudut pandang Anda seperti apa?
Ini kan pemerintah sempat agak bingung sebetulnya.
Apakah pertimbangannya adalah soal keamanan atau soal sisi sisi kemanusiaan begitu?
Tepat atau seperti apa pandangan Anda?
Ada pertanyaan menggelitik di tengah masyarakat hari ini.
Mana yang lebih berbahaya antara virus corona atau virus WNI ex ISIS ini?
Corona dengan segala resiko kematian yang sampai ribuan orang.
Kemudian mereka dipulangkan.
Ditaruh di Natuna, diobservasi dan lain-lain. Ya ini.
Sekarang yang WNI ex ISIS ini ada sekitar 600-700 orang.
Kemudian jadi polemik.
Masyarakat pun saling membandingkan dua hal ini.
Corona adalah sebuah virus yang mematikan.
Langsung mematikan begitu diserang.
Langsung dia butuh waktu baru langsung mati.
Sementara virus yang ISIS ini adalah virus radikalisme.
Yang juga mematikan kalau sampai tidak di treatment, tidak.
Tidak bisa dibersihkan.
Semuanya dua-duanya bahaya lah.
Sekarang pemerintah di posisi mana?
Itu yang kita muncul, kita mau tahu sebenarnya sampai ketemu kesimpulannya itu titik.
Di mana titik jalan tengahnya.
Profesor Din Samsudin misalnya menyatakan bahwa negara berkewajiban melindungi.
Karena dia menurut Profesor Din itu masih warga negara.
Karena ada syarat-syarat ya, itu sangat teknis.
Misalnya dia belum melepaskan warga negara dan lain-lain.
Meskipun itu debatable.
Sementara Presiden, Wapres dan NU itu menyatakan bahwa udah ini tidak bisa dipulangkan karena berbahaya.
Sampai kemudian sekarang presiden.
Sepertinya pemerintah akhirnya goyang juga.
Akhirnya mereka mulai rapat dan mereka mulai menyusun strategi.
Nah, ini mulai disusun apakah nanti yang akan dipulangkan adalah anak-anak, anak yatim, ataukah gimana.
Ini mereka mulai berpikir ke sana.
Tapi menurut saya dalam posisi kayak gini negara harus tegas.
Artinya perdebatan itu, diskusi itu adalah sesuatu yang wajar di negara demokrasi.
Tetapi ketika negara melindungi warganya maka harus tegas.
Ya, opsinya adalah pemerintah tidak memulangkan.
Gitu kan.
Karena kalau itu dipulangkan sudah tahu kan dari pertimbangan virus-virus tadi.
Ini adalah radikalisme yang sebenarnya sudah tidak bisa lagi.
Kalau sudah merasuk ke dalam tubuh, cuma soal waktu sebelum itu.
Karena ini soal paham ya.
Ya, soal paham.
Nah, opsi berikutnya mungkin yang jadi perdebatan di antara elit di Senayan adalah memulangkan dan mengkarantina.
Tapi kalau ini yang dilakukan mungkin juga kita tidak tahu selama apa dia dikarantina sampai membersihkan ideologinya itu.
Nah, saya kira sekarang kita tunggu nih langkah pemerintah.
Mudah-mudahan pemerintah bisa mengambil keputusan dengan cepat.
Jadi masyarakat tidak heboh sendiri, tidak was-was dan lain-lain.
Bahayanya akan ke sana.
Oke, coba kita dengarkan lagi apa kata Presiden Joko Widodo soal polemik pemulangan ISIS ex-WNI ini.
Ya, saya kira kemarin sudah disampaikan bahwa pemerintah memiliki tanggung jawab keamanan terhadap 260.
Juta penduduk Indonesia itu yang kita utamakan.
Oleh sebab itu, pemerintah tidak memiliki rencana untuk memulangkan orang-orang yang ada di sana.
ISIS X WNI, memang dari identifikasi dan verifikasi ini nanti akan kelihatan.
Kita memang masih memberikan peluang.
Untuk yang yatim, yatim piatu yang berada pada posisi anak-anak di bawah 10 tahun.
Tapi kita belum tahu apakah ada atau tidak ada.
Berikutnya ada undang-undang yang memang kemarin dalam kajian di rapat dengan Presiden.
Ada undang-undang yang mengatakan bahwa satu tentang kewarganegaraan.
yang kedua tentang siapa yang sudah pulih
Siapa yang sudah punya niat itu sudah bisa diadili. Gitu.
Jadi karena mereka ini ke sana dalam rangka bergabung dengan ISIS, sebuah organisasi terorisme.
Ya, itu sudah masuk kategori.
Begitu pulang ya ada langkah-langkah penegakan hukum.
Ya, bentuk ketegasan yang tadi juga disampaikan oleh Mas Elvan dan juga Mas Teguh.
Tadi kita dengarkan lagi apa kata Presiden dan juga Pak Muldoko soal itu.
Soal polemik ini kan ada pandangan yang lain juga sebetulnya.
Mas Elvan dan juga Mas Teguh adalah soal pendekatan kemanusiaan misalnya.
Soal hak mereka.
Bahkan soal status kewarganegaraan pun debatable sebetulnya kan, ada yang mengatakan demikian.
Karena undang-undang kewarganegaraan mengatakan ini kan.
ICC ini apakah sebuah negara secara de jure atau de facto atau seperti apa?
Ini kan juga perlu didalami lagi.
Nah, ini seperti apa?
Kemudian kalau menyikapi soal perbedaan pandangan tadi.
Mas Teguh deh.
Kalau menurut saya tidak penting apakah ISIS itu negara atau apa.
Itu nggak penting.
Yang paling penting adalah ketika orang menyatakan dirinya bukan lagi warga negara Indonesia.
Dengan bentuk membakar paspor.
Itu kan aksi dramanya.
Tetapi secara tegas mereka mengatakan mereka tidak percaya pada sistem politik yang kita miliki.
Mereka tidak percaya pada demokrasi yang kita miliki.
Kemudian mereka bergabung dengan sesuatu yang entah apa itu.
Jadi menurut saya yang paling penting itu bukan apakah ISIS kelompok teroris bukan negara.
Sehingga kemudian mereka masih debatable kewarganegaranya.
Orang melepaskan kewarganegaraannya itu tidak harus karena dia mau bergabung pada satu negara.
Dia nggak percaya.
Jadi sekarang maksud saya itu pondasinya ya.
Nah, saya apresiasi apa yang dikatakan oleh Presiden Jokowi tadi.
Tentu itu fondasinya.
Tentu kita juga bukan negara yang sadis ya.
Orang Indonesia ini dikenal sebagai orang yang welas asih.
Tentu kita juga memperhatikan misalnya ada beberapa hari ini video wawancara tentang anak-anak yang.
karena ayahnya punya pandangan yang halus
ayahnya punya pandangan yang lain
Akhirnya terbawa kan begitu.
Nah, ini yang memang harus kita pikirkan.
Tapi kalau menurut saya, orang-orang yang kalah dalam pertempuran di Timur Tengah sana itu.
Itu jadi agenda internasional.
Kita mesti membawa ini ke dalam sebuah wadah internasional.
Membicarakan nasib setelah ini bagaimana mereka.
Karena faktanya mereka ada di atas bumi.
Nah, ini mesti dipikirkan nih mekanisme.
Dan itu bukan hanya WNI saja sebetulnya.
bukan cuma warga negara lain juga banyak

Saya harus katakan saya setuju dengan apa istilah yang digunakan oleh Presiden Jokowi.
ISIS ex WNI.
Yang memang dulunya dia adalah warga negara Indonesia.
Jadi jangan dibalik-balik.
Ada juga yang ISIS ex warga negara mana gitu.
Nah, itu isu internasional sekarang.
Kita barangkali karena kita sekarang sedang menjadi anggota di Dewan Keamanan PBB, kita juga ada di Komisi HAM.
Kita perlu untuk membawa ini ke level internasional.
Tetapi sebagai sebuah negara, tindakan ini sudah pas.
Ya, ada orang melepaskan.
Dan kalau dia mau masuk lagi tentu ada prosedur.
Nah, prosedur itu menurut saya tidak bisa mereka penuhi.
Mas Elvan, mengapa kemudian Anda tidak melihat bahwa negara memulangkan terlebih dahulu?
Kemudian di kategorisasi ya, mana yang kombatan kah, mana yang hanya korban dari penipuan.
Karena kan banyak juga yang akhirnya melihat ini semua mereka adalah penipu.
Mana yang kemudian ini levelnya masih bisa di menggunakan paham.

Begitu daripada men-stop sama sekali untuk.

Itu seperti apa?
Dan juga kita bahas juga nanti soal program deradikalisasi yang sejauh ini sudah dilakukan.
Apakah memang itu menjadi catatan tersendiri?
PR juga bagi pemerintah kalau kita bicara soal terorisme atau seperti apa?
Tapi dibahas nanti ya Mas Elvan dan juga Mas Teguh.
Kita break, kami akan segera kembali.
Ya, sebelum kita lanjutkan membahas soal catatan editorial mengenai polemik ISIS XWNI ini.
Kita coba dengarkan pendapat yang lain ya mengenai polemik ini.
Pak, sudut pandang yang lain terkait dengan polemik ISIS XY ini dari Komnas HAM.
Kita dengarkan berikut ini.
Kalau bagi kami memang mendorong pemerintah untuk datang ke Suriah, ambil mereka.
Kenapa penting untuk ngambil mereka?
Karena kalau mereka tidak diambil.
Terus camp ini dibuka nantinya bulan Maret misalnya dengan berbagai informasi yang ada.
Karena Kurdistan macam-macam runtuh dan lain sebagainya.
Mereka liar, mereka masuk ke Indonesia dengan tanpa identifikasi dan lain sebagainya.
Itu rumit gitu. Itu juga menimbulkan ancaman yang serius.
Kalau yang tadi dikatakan oleh Komnas HAM itu gimana menurut Anda?
Apakah cukup masuk akalkah atau seperti apa?
Karena kan gini, ada mungkin yang mengatakan.
Bahwa sebagian WNI, ISIS ex-WNI ini kan juga sebetulnya adalah korban propaganda.
Tidak semuanya menjadi kombatan, bagaimana?
Oke, jadi saya coba tadi sampai tadi sore saya masih mengikuti debat soal ini kan.
Sampai saya membaca sebuah berita yang ngomong adalah Cep Hernawan.
Dia mantan presiden ISIS di Indonesia selama 4 tahun.
Dia menyatakan bahwa mereka berangkat ke sana untuk berperang.
Kemudian mereka tidak pernah minta dipulangkan.
Karena mereka sudah nyaman dan nyaman di sana.
Kalau mereka sudah nyaman, untuk apa kita ribut-ribut?
Tapi tentu dalam sudut pandang HAM menjadi beda sudut pandangnya.
Tapi ketika Pak Presiden tadi, Pak Jokowi menyatakan bahwa.
Tidak dipulangkan kecuali anak-anak dan yatim piatu.
Itu sebenarnya pernyataan yang sebenarnya sulit juga diwujudkan.
Karena untuk kita menjemput ke sana juga rumit juga kan. Kita melalui.
Mungkin jangan-jangan warga kita juga terancam dengan banyaknya persenjataan dan lain-lain.
Terus memisahkan mana yang baik dan mana yang buruk.
Kalau itu sudah di sana sudah jadi satu susah juga.
Tapi memang dalam sudut pandang HAM.
Itu dunia luar ya, luar negeri asing itu memang mendorong kita untuk memulangkan.
Dengan banyak sekali pernyataan-pernyataan dari negara-negara lain bahwa.
Kita atas nama HAM harus memulangkan.
Tapi saya sepakat mana yang kita pilih dalam hal ini.
Tampaknya memang harus memilih ya.
Bisa mengambil jalan tengah atau dua-duanya.
Presiden harus memilih.
Pak Jokowi tadi bilang 260 juta rakyat Indonesia atau 600 orang ex ini, ex WNI ISIS ini. Nah,
Dalam posisi kayak gitu presiden harus memutuskan gitu.
Tidak boleh ini menjadi isu terus tidak selesai selesai gitu.
Karena di sinilah seorang presiden itu leadershipnya dituntut untuk membela rakyatnya gitu. Oke.
Mas Teguh, seperti apa? Ada tanggapan dari Anda?
Saya kira kita akan searah nih. Saya setuju sikap pemerintah.
Profiling itu penting.
Profiling itu penting.
Anak-anak yang mungkin jadi korban perlu dipikirkan.
Tetapi sebelum sampai ke situ.
Ini harus dijadikan sebagai isu internasional.
Karena terlalu banyak orang yang berada di camp di Suriah dan di Irak itu.
Yang semua juga bisa jadi persoalan.
Bottom line saya tadi kan jelas.
Orang kalau mau menanggalkan kewarganegaraannya, dia punya hak.
Nah, mereka sudah menggunakan hak mereka untuk menanggalkan kewarganegaraan mereka di Indonesia.
Waktu mereka mau kembali, tentu ada syarat-syarat.
Jadi nggak bisa misalnya Mas dimasukin ke camp untuk dideradikalisasi.
Ini bukan sesuatu yang sama seperti yang kita tangani terhadap orang yang masih mengaku sebagai warga negara Indonesia.
Tetapi kemudian melakukan aktivitas terorisme di dalam negeri.
Ini kan kasus yang berbeda.
Jadi maksud saya ini mesti clear dulu.
Bahwa nanti kemudian kita profiling, ya saya setuju.
Nah, ini kurang lebih barangkali begini ilustrasinya.
Tahun 80-an dulu, 80-an juga banyak orang Indonesia dari Asia Tenggara ini, dari Filipina Selatan dan seterusnya.
Memang mereka berbondong-bondong diundang untuk hadir ke Pakistan dalam rangka memerangi komunis di Afghanistan.
Nah, setelah mereka berhasil mengusir komunis Soviet waktu itu tahun 89, mereka kembali.
Nah, ketika itu terjadi, mereka kan konteksnya begini.
Konteksnya mereka bukan melepaskan kewarganegaraan, bukan.
Tetapi waktu itu kan kita masih di blok barat.
Kita mengizinkan, kita membiarkan mereka bergabung karena itu juga agenda kita memerangi komunis di Indonesia ketika itu.
Jadi ini dua hal yang berbeda.
Jadi jangan ada juga karena ada yang mencoba untuk menyamakan apa yang terjadi di tahun 80-an itu dengan yang sekarang.
Karena mereka bisa kembali gitu.
Tapi kita lihat kemudian ada Imam Samudra, ada Amrozi, ada macam-macam.
Setelah beberapa tahun, apa yang terjadi?
Nah, yang kedua yang juga saya rasa perlu kita pertimbangkan, hari ini kok saya kurang yakin kita punya kemampuan deteksi yang cukup kuat ya.
Saya khawatir lembaga-lembaga yang kita harapkan bisa mendeteksi, mengikuti.
Orang-orang ini sedang menjadi bancakan politik.
Sehingga akhirnya mereka tidak fokus untuk pekerjaan ini, tetapi fokus untuk hal hal yang lain.
Nah, saya juga khawatir itu.
Jadi saya kira di saat kita memang sedang juga punya banyak persoalan domestik di dalam negeri, kita punya agenda yang cukup besar gitu.
Dan plus tadi situasi yang sudah saya gambarkan, memang sebaiknya mereka tetap ada di sana.
Kita tentu saja kita mempertimbangkan hak asasi manusia, tetapi tadi Presiden sudah katakan keselamatan 265 juta orang ini jauh lebih penting tentu saja.
Dan kita mumpung sedang menjadi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB juga sedang ada di badan.
HAM ya kita dorong supaya dunia menyelesaikan persoalan ini bersama-sama.
Apa bentuknya saya belum tahu.
Tidak hanya menjadi PR negara-negara tersendiri.
Iya, apa bentuknya saya belum tahu karena ini kan belum pernah terjadi. Ini unprecedented gitu.
Oke, kalau tadi Mas Teguh katakan agak-agak mempertanyakan juga.
Artinya memang Anda melihat juga Mas Elvan bahwa sebetulnya program-program deradikalisasi itu juga sebetulnya perlu juga dipertanyakan.
Perlu juga dicatat begitu, ada sejumlah hal yang masih kurang kalau kemudian kita menghadapi soal terorisme ini bagaimana?
Ya sebenarnya kalau kan masih sering terjadi ya.
Dan itu memang jadi trennya tuh di negara kita itu setiap habis ada ledakan kemudian akan menjadi sangat ketat.
Semua semangat untuk mengamankan ini antisipasi segala macam.
Tapi manakala tidak ada, sebenarnya gaungnya juga tidak kedengaran.
Longgar lagi.
maksud saya apakah tidak
Negara ini jangan-jangan kan sudah didorong nih undang-undang radikalisme kan.
Sebenarnya harusnya sih di KUHP sudah ada, di undang-undang yang juga ada.
Tapi mau dibikin undang-undang radikalisme.
Kalau menurut saya ini waktunya negara punya badan khusus untuk ini gitu.
Badan khusus untuk ini untuk benar-benar memberi pendidikan radikalisme itu dari bawah.
Bikin kursus kursus pendidikan.
Ya memang harus begitu sepertinya.
Karena kalau enggak itu tidak tersentuh.
Jangan lupa selain sekolah-sekolah yang formal yang pemerintah dirikan.
Itu banyak sekali sekolah yang tidak formal.
Bahkan sekolahnya pun ada yang di rumah.
Ada yang sekolahnya di itu.
Ini kita tidak bicara pesantren yang memang sudah terlembagakan ya.
Banyak sekali sekolah-sekolah kayak gitu.
Dan itu nanti ijazahnya bisa disesuaikan dengan banyak cara.
Itu juga ruang-ruang yang sebenarnya potensial kalau tidak diantisipasi oleh pemerintah.
Jadi undang-undang radikalisme dan badan khusus untuk bisa itu mungkin bisa mengurangi dampak-dampak radikalisme.
Mas Teguh, ada tanggapan dari Anda?
Ya, saya kira itu benar.
Kita harus bergerak ke arah itu.
Gitu, nggak bisa, saya sih nggak cukup puas melihat apa yang kita miliki sekarang.
Saya nggak cukup yakin.
Artinya memang kita juga sebetulnya belum siap untuk katakanlah kalaupun ini dipulangkan.
Treatmentnya harus bagaimana, harus diapakan, programnya apa.
Anda juga melihat sebetulnya stakeholder kita untuk itu belum siap?
Saya curiga kita tidak begitu siap gitu.
Karena coba Harun Masiku aja kita nggak tahu kapan dia datang, kapan dia pergi.
Tadi coba Anda katakan misalnya campnya dibuka.
Kemudian mereka pulang nggak kedetek.
Coba jadi maksud saya, yang kasat mata saja kita kadang-kadang suka lolos tuh.
Jadi ya sudah lah, kita gunakan power kita di lembaga internasional untuk ini diangkat menjadi isu bersama.
Saya belum tahu ini unprecedented, belum pernah kejadian.
Tetapi harus diselesaikan.
Nah, karena begini, kenapa orang meninggalkan atau kenapa orang tidak percaya pada sebuah negara misalnya?
Banyak tadi persoalannya.
Tetapi kita masih mempertimbangkan aspek.
Mereka merasa tidak bisa disejahterakan. Maka.
Mereka mencoba mencari bayangan yang lain gitu.
Nah, saya khawatir nanti kalau misalnya kita gegabah, kita terima begitu saja.
Dan mereka sampai di sini dan mereka lihat, wah, gue ternyata nggak bisa sejahtera juga.
Ya kambuh lagi gitu loh.
Jadi maksud saya ini mesti sangat hati-hati.
Saya kira pemerintah sudah tepat.
Bottom line-nya adalah tidak menerima mereka kembali karena mereka sudah menanggalkan kewarganegaraan.
Tetapi kalau ada kemudian pertimbangan derivasi yang lain itu dimungkinkan.
Saya setuju dengan posisi itu.
Cuma nanti kemudian memang kita harus ekstra hati-hati. Harus ekstra hati-hati.
Tadi Mas Elvan juga sempat menyinggung soal apakah dibentuk badan soal apa ya untuk mereduksi radikalisme dan lain sebagainya.
Apakah kemudian kita bisa gunakan Badan Pembinaan Ideologi Pancasila?
Katakanlah, karena ini kan orang-orang yang sebetulnya mempertanyakan.
Paham-paham yang sudah menjadi konsensus sosial politik kita begitu kan.
Nah, ini seperti apa?
Apalagi kita juga menjawab soal polemik-polemik terbaru yang ini mungkin Mas Elvan juga banyak bicara nanti soal polemik antara Pancasila dan juga agama.
Usai jeda di Editorial View.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Pernyataan Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Yudian Wahyudi yang dianggap membenturkan Pancasila dengan agama sempat ramai menjadi pembicaraan dan juga menuai komentar.
Kemarin di program Layar Demokrasi, Yudian mengklarifikasi pernyataannya dan menyatakan sesungguhnya membangun Pancasila amat bisa selaras dengan kehidupan beragama.
Saya tidak setuju dengan apa ya?
Adagium yang selama ini kita pakai.
Pancasila itu bukan negara agama, bukan negara sekuler.
Ini saya tegaskan, ini sebetulnya menikam Pancasila dari dua sisi.
Jadi kalau bukan adagium sekuler dan juga agama,
Tapi saya jelaskan dulu, mungkin dulu ada kebutuhan langsung di tahun 60-an untuk mengatakan itu.
Karena kalau bilang sekuler berarti PKI.
Kalau bilang religius apa agama berarti DITII.
Pancasila itu maksudnya walaupun mayoritasnya Muslim, tapi bukan negara Islam gitu loh maksudnya.
Ini mau bilang begitu sebenarnya. Nah.
Tapi juga bukan negara, mohon maaf itu PKI misalnya begitu.
Karena kalau tidak Islam terus negara apa gitu kan.
Orang Islamnya kan akan begitu dulu itu.
Maka dibuatlah itu sehingga nanti terjadi pelesetan.
Pancasila itu negara yang bukan-bukan.
Nah, ketika yang bukan-bukan ada orang korupsi, ya wajar aja negara yang bukan-bukan gitu loh.
Nah, sekarang saya menawarkan Pancasila itu kalau mau pakai itu yang pas itu religius dan sekuler sekaligus. Ya.
Maksudnya begini, dari segi sumber dan tujuannya, Pancasila itu ternyata religius.
Ada kelima sila itu mudah ditemukan di dalam keenam kitab suci yang diakui secara konstitusional oleh
institusional oleh republik indonesia
Tidak benar juga kalau kemudian menafsirkan bahwa kepala BPIP ini membentur-benturkan antara agama dan juga Pancasila.
Enggak lah, tujuan saya dari awal itu menyatukan kok.
Cuma ada kasus tadi, gitu loh ya.
Kalau tidak mampu dikelola, ini akan menjadi ancaman terbesar.
Padahal saya kembalinya itu kita bersatu lagi.
Nah, kita kembali ke konsensus namanya Pancasila.
Tapi membangun itu pakai semangat agama.
Biar masuk gitu loh maksudnya. Mayoritas.
Sebelumnya, Yudiono Wahyudi sempat mengeluarkan pernyataan kontroversial yang memicu reaksi keras di banyak kalangan dalam wawancara dengan Detik 20. Padahal dia KPK juga nggak mau itu. Nah, karena terhalang oleh
Yudian menyebut jika ada kelompok yang mereduksi agama sesuai kepentingannya sendiri.
Yang tidak selaras dengan nilai-nilai Pancasila.
Dan secara khusus, ia bahkan menyinggung kelompok agama yang membuat ijtima ulama untuk menentukan calon wakil presiden.
Berikut cuplikan wawancara Yudian Wahyudi.
Padahal dia minoritas di kalangan mayoritas itu.
Nah, karena terhalang oleh tadi ya mayoritas tadi mengambil tindakan-tindakan sendiri.
Nah, ini yang berbahaya ya.
Kita ini kalau dicari musuh Pancasila yang paling besar itu apa sih?
Kalau dibalik ya itu makanya tadi ada kata bukan sekuler, bukan ini yang saya tidak setuju itu.
Kalau kita ya jujur, musuh Pancasila yang terbesar itu ya agama.
Ya, saya lanjutkan dengan Mas Teguh dan juga Mas Elvan.
Ini yang beberapa hari terakhir cukup ramai ya.
Begitu berita ini keluar dari detik.com begitu di detik 20.
Kemudian juga menjadi perbincangan dan juga ramailah dikomentari.
Meskipun sudah diklarifikasi, sudah dijelaskan oleh Kepala BPIP.
Tapi Anda melihat dari pernyataan ini atau dari cara Kepala BPIP menyampaikan pandangannya.
Apa catatan dari detik.com terlebih dahulu?
Saya kira ini adalah pandangan seorang akademisi ya. Ya.
Akademisi dengan segala ilmu yang beliau pelajari mungkin memang mahrumnya itu berbeda.
Kasta di dalam, bukan kasta apa, tingkatan level pengetahuannya berbeda.
Tapi kami berpegang kepada klarifikasi beliau yang menyatakan bahwa yang beliau maksud adalah.

Ada kelompok yang ingin membenturkan agama dengan Pancasila.
Kelompok ini adalah kelompok minoritas yang mengatasnamakan dirinya sebagai mayoritas.
Yang kemudian dalam tanda kutip mewakili sebuah agama.
Ya, kemudian berbenturan dengan Pancasila seperti yang tadi beliau sampaikan.
Jadi kami berpegangan kepada klarifikasi itu.
Meskipun pernyataan yang sudah menyebar ke masyarakat itu kan menghadapkan Pancasila dan agama.
Kemarin juga ada apa, kami kedatangan tamu dari pimpinan MPR.
Salah satu wakil ketua MPR.
Pak Ahmad Basarah.
Beliau meluruskan itu berkali-kali.
Meluruskan bahwa saya yakin yang dimaksud adalah seperti itu.
Ya seperti yang tadi saya sampaikan.
Dan beliau sampaikan juga.
Tapi sebenarnya itu tidak mengubah kata-kata apa pun.
Itu hanya memperdalam apa yang menjadi itu.
Saya rasa mungkin pesannya adalah BPIP sebagai lembaga yang bertanggung jawab di situ untuk mengejawantahkan kembali Pancasila ke masyarakat.
Saya kira perlu kerja kerja yang lebih.
Apa yang lebih.
Apa, lebih real.
Lebih real dengan sesuatu yang lebih implementatif.
Terlihat gitu mungkin.
Karena sebuah kata-kata itu bisa bermakna banyak mana.
Tapi ketika itu sebuah action, mungkin itu akan langsung dicerna masyarakat.
Sebuah action mungkin jarang atau kita belum melihat.
Tapi kemudian muncul pernyataan yang seperti ini ketika beberapa hari setelah dilantik sebetulnya oleh Presiden Joko Widodo.
Mas Teguh, seperti apa pandangan Anda?
Tadi saya dengar ya.
Saya kira kita memang harus agak hati-hati untuk yang satu ini, read between the lines gitu.
Dan mengedepankan kebijaksanaan supaya tidak semakin kusut.
Tapi saya mau komentari satu hal.
Kelihatannya Pak Profesor tuh agak ahistoris sedikit.
Membawa persoalan agama dan Pancasila itu hanya dari tahun 65 gitu.
Kalau misalnya kita membaca buku sejarah yang ditulis oleh McTurnan Kahin misalnya.
Dia mengatakan bahwa nasionalisme Indonesia itu dibangun oleh dua hal.
Jadi ada dua hal yang menjadi tulang punggung nasionalisme kita itu.
Yang pertama adalah bahasa Melayu pasar.
Yang kemudian menjadi bahasa Indonesia.
Hanya di Indonesia inilah bahasa nasionalnya berasal dari bahasa minoritas.
Itu sebuah kebesaran jiwa bangsa kita yang luar biasa.
Kita tidak menjadikan bahasa nasional kita dari bahasa mayoritas.
Di negara mana itu terjadi? Hanya di Indonesia.
Nah, tulang punggung yang kedua menurut Kahin adalah agama.
Ada orang-orang yang berbicara dengan bahasa kalbu yang sama.
Nah, ini yang disebut sebagai tulang punggung kebangsaan dan revolusi Indonesia oleh Kahin.
Dia menulis buku ini ketika dia mengikuti dari dekat bagaimana revolusi fisik itu dibangun.
Jadi saya sungguh khawatir tadinya.
Saya tadi membayangkan begini.
Jangan-jangan ketua BPIP ini sedang berperan seperti Ali Syariati.
Karena Ali Syariati itu pernah menulis buku.
Agama versus agama dalam tanda kutip. Ya.
Jadi yang dikhawatirkan oleh Ali Syariati itu adalah orang yang mereduksi agama.
Mengedepankan agama hanya untuk tujuan sempit.
Dia khawatir itu juga Ali Syariati.
Nah, tapi saya tidak katakan di sini bahwa Pancasila dan agama yang direduksi sama bahayanya.
Jadi kalau kita bicara soal reduksi, apa pun bisa direduksi.
Apa pun bisa digunakan sebagai alat politik.
Pancasila juga bisa direduksi.
Pancasila juga bisa digunakan sebagai alat politik.
Agama, apa pun agamanya juga bisa digunakan sebagai alat politik.
Jadi reduksionisme inilah yang berbahaya.
Jangan hanya kemudian melihat mereduksi agama saja.
Tapi juga ada juga kelompok-kelompok atau orang-orang yang mereduksi nilai-nilai Pancasila itu sendiri, maksudnya begitu.
Sehingga akhirnya semestinya perbincangan kita adalah mengembalikan Pancasila.
Yang dijiwai oleh nilai-nilai agama, apa pun agama itu.
Jadi bukan kemudian malah memotong ya.
Kemudian mengambil situasi yang terjadi belakangan ini.
Dan mengabaikan apa yang terjadi di masa lalu yang cukup panjang itu.
Dan secara sederhana mengatakan ada benturan antara Pancasila dengan agama.
Ketika dia mengatakan agama, kita sudah tahu ke mana.
Apa yang di reverse?
Nah, ini kan namanya membuka apa ya?
Memancing keributan lagi gitu loh.
Udahlah, jangan bicara hal itu karena itu bernuansa politis menurut saya.
Ya saya masuk aja saya.
Prabowo sudah jadi Menhan.
Sudah selesai itu.
Anies Baswedan yang kemarin mencoba untuk memperbaiki Monas.
Ternyata juga sudah diterima.
Jadi jangan dikit-dikit.
Ini pesan saya untuk semua.
Untuk kita semua.
Agama itu bagian dari kehidupan bangsa kita.
Jangan dibentur-benturkan dengan sesuatu yang lain.
Apalagi Pancasila bahaya.
Apakah memang situasi politik hari ini memang sedang kita
Terancam dengan kelompok-kelompok yang kemudian tadi yang disebutkan oleh Prof Yudian, Mas Elvan, soal.
Ini kelompok-kelompok yang mereduksi nilai-nilai agama.
Sebenarnya saya tuh justru menggelitik.
Saya tergelitik kenapa jadi peran BPIP gitu di dalam kepala saya kok saya belum sampai gitu.
Apa yang akan mereka lakukan untuk mensosialisasikan Pancasila itu?
Membumikan Pancasila itu.
Saya tuh belum sampai.
Mungkin karena saya yang kurang pemahaman atau apa.
Tapi maksud saya sosialisasi Pancasila itu sudah dilakukan juga oleh MPR gitu.
Dengan peran dia sebagai apa sosialisasi empat pilar gitu kan ada di dalam.
Maksud saya situasi apa ya, gimana?
Masyarakat kita apakah sudah mengabaikan Pancasila?
Memang nilai-nilai Pancasila itu udah mulai luntur.
Apalagi kalau kita lihat di konten-konten digital gitu.
Di media sosial hari ini yang lagi rame mereka bermain TikTok segala macam.
Itu kan sudah di situ aja udah kelihatan mereka tuh tidak mengikuti nilai-nilai Pancasila itu udah banyak lah yang dilupakan.
Jadi itu memang sudah khususnya generasi milenial, generasi Z.
Itu mereka tuh seperti sangat tipis Pancasila.
Tapi yang sebenarnya yang lebih dewasa, yang lebih senior juga banyak juga.
Karena nyatanya masih ada radikalisme segala macam.
Masih banyak juga hari ini ada polemik WNI yang ex WNI yang sekarang jadi ISIS segala macam.
Itu juga kan buah dari Pancasila yang tidak masuk ke dalam sanubari warga.
Nah, itu masih banyak persoalan.
Nah sekarang mau apa yang mau dilakukan BPIP bersama MPR itu?
Itu sebenarnya yang mereka lakukan itu nanti yang akan menyelesaikan masalah-masalah ini.
Kayak tadi disinggung soal badan.
Jangan-jangan badan radikalisme itu nggak perlu.
Udah pakai BPIP.
Undang-undangnya kalau mau dibuat ya dibuat.
Tapi apa yang mau mereka lakukan?
Saya sebenarnya berharap, kami gitu berharap BPIP ini keluar ke masyarakat.
Dengan sebuah program yang mudah dicerna masyarakat.
Mereka tuh berbuat apa kira-kira yang membuat masyarakat tuh ngerti.
Oh ini salah, ini salah, ini benar, ini salah, ini benar.
Lebih aplikatif dibandingkan dengan retorika.
Nah, karena itu kita tunggu sebenarnya kapan BPIP bersama MPR itu membumikan itu.
Jadi kan mereka lagi mendorong GBHN segala macam kan.
Mendorong GBHN, mereka mau bikin ya GBHN itu juga sesuatu yang masih rame dibicarakan belum selesai.
Jadi kita tunggu apakah BPIP dan MPR ini mampu menyelesaikan masalah radikalisme.
Justru yang muncul adalah ketika kritik bahwa BPIP.
Lebih baik dibubarkan saja Mas Teguh.
Ini artinya memang tantangan BPIP untuk bisa membuktikan bahwa badan ini.
Memang eksistensinya cukup bisa diperhitungkan untuk bisa menanamkan nilai-nilai Pancasila.
Seperti apa Anda melihat ya?
Saya kira yang diinginkan Presiden terhadap BPIP yang sekarang dipimpin oleh Profesor Yudian itu.
Bukan seperti yang sekarang ini.
Saya yakin dengan agenda pembangunan yang cukup besar.
Dengan situasi ekonomi yang cukup menggelitik.
Menggunakan istilah Mas Elvan tadi.
Kita sedang butuh situasi yang lebih teduh.
Sehingga kita bisa bekerja.
Tantangan kita sedang sangat serius.
Corona juga kita belum tahu apakah ada atau tidak ada di negara ini misalnya.
Tadi kita baru bicara tentang 600 ISIS yang pernah menjadi warga negara Indonesia misalnya.
Ini kan persoalan persoalan yang penting.
Utang luar negeri juga kita tahu betapa membahayakannya kegagalan bayar segala macam.
Jadi ya mestinya.
BPIP juga menjadi instrumen yang bisa bekerja dalam diam.
Dan melakukan pengkajian pengkajian yang sifatnya memang sangat substansial.
Profound dan tidak harus teriak-teriak.
Karena sebetulnya tantangannya agak berat sebetulnya BPIP ini ya.
Karena kan untuk Ya, dia akan mesti akan kaji.
Pinggirkan. Dia.
Kajian menggunakan, misalnya katakanlah tadi latar belakang akademisinya sangat kentara gitu, sangat kental.
Ya gunakanlah istilah istilah itu.
Atau pembicaraan-pembicaraan itu di ruangan akademis misalnya.
Di mana semua orang itu punya frekuensi yang sama.
Yang memahami agama dalam tanda petik.
Yang memahami Pancasila dalam tanda petik.
Dalam frekuensi yang sama, pemahaman yang sama.
Jangan kemudian itu dilempar ke ruang publik yang orang memiliki sekian banyak tafsir.
Dan akibatnya coba energi kita habis hanya untuk urusan begini.
Sementara persoalan real yang sedang kita hadapi juga sedang berkelindan di luar sana gitu.
Nah, saya yakin.
Kok Pak Presiden menonton talkshow-nya.
Saya yakin pasti Pak Presiden tidak ingin.
BPIP yang baru dibentuk kepengurusannya dipimpin oleh profesor tadi itu.
Malah jadi instrumen yang bikin gaduh.
Harusnya bekerja dalam senyap.
Bekerja dalam diam untuk bisa menghadirkan kajian-kajian.
Dan juga menanamkan nilai-nilai Pancasila.
Kalau kebetulan.
Badan seperti BPIP tidak maksimal ya.
Ini kan impact-nya adalah tentu ke masyarakat.
Yang lagi-lagi energi kita habis ya.

ini juga terjadi lagi sebetulnya ketika
Ini juga terjadi lagi sebetulnya ketika.
Ada polemik soal pendirian rumah ibadah dan lain sebagainya.
Ini kan menjadi masalah yang lagi-lagi muncul.
Apa yang menurut pandangan Anda berdua?
Kok ini lagi-lagi seolah olah menjadi permasalahan yang.
Harusnya kita sudah selesai dengan itu.
Tapi dibahas nanti ya Mas Teguh dan juga Mas Elvan.
Kita akan bahas dalam editorial view usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, sebelum kita masuk ke isu politik pekan ini.
Katakanlah soal PAN begitu ya.
Kita tuntaskan sedikit lagi soal kemudian yang terjadi hari ini.
Juga tidak kalah penting.
Impact dari mungkin hilangnya, lunturnya nilai-nilai Pancasila tadi itu adalah.
Banyak kemudian yang merasa ketakutan terhadap pendirian rumah ibadah yang berbeda dengan keyakinan.
Seharusnya tentu kita berharap ini sudah selesai masalah-masalah.
Tapi ini tumbuh mungkin cukup subur juga.
apa yang menjadi masalah
Apa yang menjadi masalah sebetulnya, Mas Teguh dulu deh.
Memang kan begini.
Satu-satunya yang tidak bisa ditawarkan oleh negara itu adalah kehidupan setelah mati.
Nah, agama bisa menawarkan itu.
Menjanjikan.
Iya, karena pada titik tertentu akhirnya orang jadi sangat sensitif dengan agama.
Itu situasi psikologi setiap manusia.
Nah, kalau kita bicara soal Indonesia.
Saya sih menduga ada semacam ketidakpercayaan.
Saya nggak merujuk pada satu pemerintah.
atau seorang pemerintah apapun
orang yang diharapkan bisa mengayomi mereka.
Tidak bisa mengayomi mereka.
Itu perasaan yang dihadapi oleh hampir semua orang.
Saya cukup yakin bahwa perbedaan agama di negara ini bukan suatu persoalan.
Apalagi Mas Rehat dan saya, kita sama-sama orang Medan.
Buat kita itu sudah selesai.
Enggak lah, itu orang saya antara NU dan Muhammadiyah ada masalah aja baru tahunya pas saya kuliah di Jawa kok.
Maksud saya begitu.
Itu nggak ada masalah.
Tapi sekarang ini kelihatannya.
Pihak-pihak yang akan bisa mengambil satu kebijakan yang mensejahterakan relatif secara umum masyarakat semuanya.
Itu dianggap tidak bisa bekerja.
Jadi orang mencari excuse.
Jadi mereka berbuat sendiri ya, bergerak sendiri.
Jadi perasaan tidak nyaman itu akan muncul secara otonom di setiap individu.
Dan itu jadi excuse.
Saya rasa cuma itu yang bisa menjelaskan apa yang terjadi.
Pasti bukan karena orang.
tapi bukan karena orang benci pada agama tertentu
Di negara ini sulit bagi kita sekarang untuk mencari keluarga menurut saya yang dari kakek sampai cucunya.
Tidak ada perbedaan.
Jadi sebetulnya kita sudah sangat terbiasa dengan keberagaman.
Nah, sekarang persoalannya apa?
Mengapa bangsa yang sangat biasa dengan perbedaan tiba-tiba masuk pada fase seperti ini?
Nah, kita jangan salahkan mereka menurut saya.
Kita harus cek dulu nih infrastruktur politik kita, infrastruktur politik kita meyakinkan nggak?
Nah, ketika itu tidak meyakinkan, rakyat di bawah akan cari excuse apa pun.
Oke, Mas Elvan, ada isu yang lain singkat saja dari Anda soal ini, apakah soal trust atau ada masalah yang lainnya?
Saya kira kita semua sudah selesai soal Bhinneka Tunggal Ika. Gitu.
Jadi kalau masih ada persoalan kayak seperti yang di daerah-daerah seperti itu sebenarnya.
Itu sebenarnya adalah dampak dari permainan politik para elit.
seperti waktu itu kan pilpres sekarang sudah selesai
Waktu itu kan pilpres sekarang sudah selesai.
Tapi selama pilpres kan berkepanjangan tuh.
Pertarungan berkepanjangan, ada cebong, ada kampret.
Ada yang membawa golongan agama, ada yang tidak membawa golongan agama.
Itu yang kemudian berdampak sampai masyarakat.
Bisa dicek, jangan-jangan sekantor banyak yang putus WhatsApp, putus hubungan gara-gara itu.
Itu adalah benih-benih yang kalau dilebarin lagi akan jadi persoalan.
Ketika elitnya sudah selesai, di bawahnya masih tersisa.
Residunya masih cukup besar.
Oke, nah kita bicara soal elit sekarang.
Elit-elit partai, Mas Teguh dan juga Mas Elvan.
Soal Partai Amanat Nasional, Kongres kemarin.
Ricu sejak awal sebelum kongres ya, masih rapat-rapat.
Kemudian di kongresnya justru pecah lagi.
Hasil akhirnya pertarungan antara kubu ini dimenangkan oleh Zulkifli Hasan.
Apa yang Mas Elvan lihat dari Partai Amanat Nasional ini?
Apakah kemudian betul bahwa tampaknya signifikansi Amin Rais sudah mulai berkurang atau seperti apa?
Oke, apa?
mungkin mas teguhin lebih nonton
Mungkin Mas Teguh lebih senior lagi lah ya.
Mungkin untuk orang yang sering mengamati politik.
Orang ini geli betul melihat fenomena di Kongres PAN ini.
Jadi kalau kita lihat apa seperti ketika pemilihan lokasi di Kendari pun itu jadi persoalan dulu.
Bahkan ada yang mengangkat ini ada corona loh.
Nanti di sana banyak pendatang baru.
Ya, ini agak-agak unik sih isu-isu diangkat.
Tapi akhirnya itu diangkat hanya untuk menggagalkan kongres.
Ada apa di Kendari?
Ya, ada yang bilang bahwa ini antara corona dan corolla.
Kira-kira kalau orang politik tahu lah artinya.
Kemudian di situ dari pemilihan lokasi sampai pendaftaran pun rusuh lagi.
Ada yang registrasi, ada yang narik-narik laptop segala macam.
Adalah kayak apa sampai ada yang ngomong bahwa ini ada preman masuk segala macam.
Memang agak keras.
Sampai akhirnya dibawa ke dalam, banting-bantingan kursi sampai dari TikTok gitu kan.
Sampai viral segala macam.
Tapi pada akhirnya muncul pada akhirnya berakhir seperti sekarang.
Ya kan ketika seorang Zulkifli Hasan.
Yang sukses dalam tanda kutip menghentikan langkah Amin Rais.
Amin Rais itu pertama kali tidak pidato di pembukaan kongres.
Ya kemarin itu.
Dia benar-benar tidak berperan di Kongres kalau kita lihat dari kacamata kita ya.
Tapi Amin Rais jangan-jangan seorang kingmaker.
Yang dia meskipun dia berada di kubu Mulfahri Harahap dengan Hanafi Rais.
Toh pada akhirnya ketika Zulkifli Hasan mengangkat tangan kemenangan.
Di belakangnya ada Mumtaz Rais.
Mumtaz Rais ini adalah penghubung yang sejatinya tidak akan pernah putus.
Antara Amien Rais dengan Zulkifli Hasan.
Karena ada ikatan yang lain.
Jadi ketika ini PAN sudah di tangan Zulkifli Hasan.
Banyak yang bilang Zulkifli sekarang matahari tunggal.
Amin Rais sudah minggir, udah senjakala.
Jangan-jangan cara senjakalanya seperti ini.
Tapi secara faktanya jangan-jangan Amin Rais masih ada di dalam.
Mas Teguh, apakah Anda geli juga lihat Kongres PAN kemarin?
Atau ada pandangan yang cukup bisa kita petik bersama soal kongres ini?
Saya justru mengapresiasi apa yang sedang terjadi.
Di PAN ya. Apa? Apa karena ada kontestasi?
Ya, kontestasinya itu bisa diandalkan.
Soal banting-banting kursi kita perlu kritik ya.
Dan kita, saya pikir semua orang, ya bukan cuma di Kongres PAN.
Dulu juga di DPR kita lihat orang cekek-cekekan kan pernah juga gitu.
Orang-orangnya juga masih ada sampai sekarang.
Itu ekses lah gitu.
Tapi saya mau melihat dari sisi yang cukup positif.
Ada kontestasi politik terbuka di PAN.
Ternyata PAN bisa menghasilkan sebuah.
kontestasi politik terbuka di pan
Kompetisi yang menarik, yang ada hasilnya.
Tidak deadlock, tidak ada kepengurusan tandingan.
Dan seterusnya. Ini kan luar biasa.
Nah, tapi saya juga tidak hendak ya.
Membandingkannya dengan partai-partai yang lain.
Tidak hendak membandingkannya dengan Gerindra.
Tidak hendak membandingkannya dengan Golkar.
Tidak hendak membandingkannya apalagi dengan PDIP misalnya.
Setiap partai dia pasti punya sistem dan budaya politik sendiri.
Nah, PAN ini saya apresiasi.
Kita ini bangsa Melayu, biduk lalu kiambang.
jadi saya pikir mereka pasti bisa menang
Pikir mereka pasti akan menemukan titik-titik.
Nah, tapi catatan pentingnya.
Sekarang tantangan yang sedang ada di hadapan mata.
Zulkifli Hasan ini cukup berat.
Dia harus bisa menaikkan lagi.
Nah, kalau dia memang hendak melakukan itu.
Maka kepemimpinannya harus solid.
Tidak boleh ada matahari kembar justru.
Dia harus membersihkan semua orang yang berpotensi.
Dan dia harus tegas.
Dan ini bukan karena dia kejam, bukan.
Dia harus komen, dia harus in comment.
Dan dia harus membersihkan semua anasir-anasir.
Yang barangkali bisa mengganjal.
Jadi bukan karena kejam ini harus.
Kok saran saya sih, udahlah.
Yang kira-kira kemarin berseberangan ya.
Dan kawan-kawan itu mohon paham juga, inilah politik.
Ya, oke. Nah, itu menarik.
Kita juga untuk membahas juga.
Bagaimana kemudian PAN ini dalam posisi politiknya ke depan.
Ini kan juga masih menjadi apa ya, seperti pertanyaan.
Apakah ia akan kembali mengulang?
Atau justru berani mengambil sikap oposisi?
Bacaan Anda berdua, penerkaan secara politik ini.
PAN ini seperti apa secara partai?
Setelah kemudian kembali dipegang oleh Zulkifli Hasan.
Kita bahas nanti di segmen terakhir Layar Demokrasi.
kami akan segera kembali
Kita bahas PAN terakhir di segmen terakhir ini.
Story-nya PAN ini dari oposisi gabung ke pemerintah.
Di bawah Bang Zulkifli Hasan.
Kemudian ada friksi friksi yang berbeda di dalam tubuh internal PAN.
Nah, ketika kemudian PAN berikutnya.
Seperti apa dari bacaan Anda? Mungkin Mas Elvan ya.
Yang menarik dari Kongres PAN kemarin adalah kembalinya Hatta Rajasa.
Hatta Rajasa ini dikenal sebagai orang yang lebih handal.
Dia dekat dengan semua orang.
Bahkan ketika kalah pilpres.
Dia pun berhubungan baik dengan Jokowi.
Di balik layar mereka punya hubungan yang baik.
Dan PAN hari ini.
Itu ada Zulkifli Hasan yang apa ya, yang sebelum pilpres ya.
Dia kan berada di partai pendukung pemerintah.
Kemudian ada Tarajasa.
Kemudian Amin Rais.
Tanda petik sudah disingkirkan dari pusaran inti.
Terus mau ke mana lagi PAN kalau bukan menjadi partai pendukung Jokowi?
Karena semua batu halangan sudah tidak ada.
Ada. Dan Pak PAN sebagai partai yang akan tadi Mas Teguh sampaikan menghadapi target yang sangat berat.
Oh, tidak ada mobil yang berjalan tanpa bensin.
Tanpa amunisi sangat sulit untuk bisa ke sana.
Artinya bergabung pemerintah itu adalah pilihan yang realistis ya?
Saya menduga-duga, masih bertanya-tanya.
Ada deal apa di Kendari ketika seorang Hatta Rajasa yang mendukung Asman Abnur.
Kemudian memutuskan untuk memberi dukungan kepada Zulkifli Hasan.
Saya kira akan ada yang jadi menteri di antara mereka.
Prediksi saya mungkin Asman Abnur akan kembali.
Karena kalau dari cerita Asman Abnur waktu itu dia menyatakan bahwa dia itu mundur karena inisiatif sendiri.
Presiden waktu itu tidak meminta dia mundur.
Nah, ini kalau begini menjadi masuk akal nih.
Karena presiden pun ketika mengangkat menteri dia mengangkat orang yang sudah pernah kerja.
Dia mungkin akan ada kata-kata apresiasi, politik itu biasa lah.
Nah, dalam konteks apa partai.
PAN ketika menjadi pengusung masuk ke dalam partai pendukung pemerintah itu juga strategis untuk PAN.
Dia punya akses dan punya dukungan yang kuat.
Misalnya mereka lagi berjuang untuk memuluskan dana partai.
Meningkatkan dana partai yang itu akan sangat penting untuk mereka untuk ngegas di.
Di saat yang bersamaan kita tahu juga Zulkifli Hasan lagi bolak-balik juga nih dipanggil ke KPK begitu ya.
Tapi tetap menjadi seorang ketua umum bagaimana?
Ya begitu, itu juga tantangan untuk PAN sebenarnya ketika itu juga apa.
Itu pernah terjadi di partai lain juga gitu, ketua umumnya dipanggil segala macam.
Cuman itu kan menjadi sebuah apa ya, di kalangan masyarakat itu mereka langsung menerka-nerka.
Jadi kalau PAN sampai sangat cepat menyatakan dukungan ke Jokowi, pertanyaan itu akan semakin besar.
Apa motifnya begitu ya?
Begitu. Itu akan menjadi pertanyaan yang akan muncul kalau dia buru-buru untuk segera.
Gimana gimana Mas Teguh? Arah-arahnya apakah betul pan akan ke pemerintah atau seperti apa?
Bottom line-nya kan mereka harus.
Kalau misalnya harus dengan bergabung ke pemerintah, kan nggak salah.
Menjadi bagian dari penguasa kan nggak salah.
Yang salah itu kan membohongi rakyat, membuat rakyat tetap hidup dalam kemiskinan, menciptakan ketimpangan, itu yang salah.
Membohongi kader, membohongi anggota partai, kalau dia adalah orang partai, itu yang salah.
Menjadi bagian dari pemerintah saya kira nggak salah.
Secara moral gitu.
Nah, kalau misalnya kepemimpinan Zulkifli Hasan periode ini memutuskan bahwa mereka harus, saya nggak tahu apakah mereka akan lakukan atau tidak.
Tanda-tandanya ada ke arah sana.
Kalau misalnya mereka memutuskan memang mereka harus menjadi bagian dari penguasa, karena hanya dengan demikianlah mereka bisa mempertahankan presensi, kehadiran PAN di kancah internasional, saya pikir masuk akal.
Dan nggak salah.
Yang salah nanti kalau misalnya dia dapat menteri, menterinya nggak kerja, nah itu salah tuh.
Tapi kok cuma dimintai bantuan untuk membantu sesuatu yang bisa dibantu dan semua rakyat juga membutuhkan orang yang bekerja di hal itu, apa yang salah?
Saya kira begitu kok saya melihat.
Pragmatis juga dong berarti ya partai politik ini.
Nah, yang juga akan salah nanti kalau misalnya dia hanya mengejar itu saja, tetapi kemudian tidak berusaha untuk membangun partai.
Nah, dia akan salah kalau misalnya itu tidak tercapai.
Di mana salahnya gitu.
Maksud saya sih melihatnya seperti itu.
Lagi-lagi partai politik kan tentu adalah tujuannya adalah tentu elektoral ya sebetulnya ya.
Nah, elektoral gabung pemerintah ini peluang elektoral tinggi juga, Mas Elvan.
Padahal kan ada ceruk juga sebenarnya ceruk.
Suara-suara oposisi yang mungkin masyarakat tidak terakomodir karena oposisinya juga sekarang kan cuma satu, katakanlah PKS yang paling clear.
Sebenarnya kalau mau mengambil elektoral sebenarnya di mana-mana lebih strategis jadi oposisi.
Karena dia akan lebih punya panggung yang luas untuk bisa menyuarakan suara masyarakat.
Cuman kan di antara partai itu kan juga ada istilah kering di luar gitu kan, segala kering.
Ntar itu maknanya apa mungkin politisi lebih paham lah.
Nah, dalam kondisi itu ketika partai masuk ke pemerintahan, dia akan menyelesaikan masalah yang satu itu.
Butuh asupan gizi juga.
Asupan gizi itu.
Oke, demikian Layar Demokrasi malam hari di Editorial View. Terima kasih banyak Mas Elvan.
Mas Teguh, terima kasih banyak. Kita lihat seperti apa kemudian pembahasan ini.
Dan kita lihat lagi apa isu yang menarik pekan depan karena tentu kita menarik untuk kita perhatikan bersama dan kita kawal sama-sama.
terima kasih banyak mas teguh dan juga mas elvan
Dan demikian Layar Demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan juga dinamika demokrasi di Indonesia bersama dengan Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
terima kasih banyak mas raffan
terima kasih banyak mas raffan